Pak Randy.
Lebih baik Pak Randy pergi dari sini. Biar saya yang ngadepin mereka, Pak.
Enggak, saya akan tetap di sini.
Pak, Pak, saya masih sanggup.
Iya, kalau dari titik sih.
Kita udah masuk di daerahnya.
Pak, kita tanya orang ini aja.
Permisi, Pak, maaf mengganggu.
Bapak tahu alamat ini?
Oh, rumah ini.
Di ujung ada turunan.
Sebelah kiri, Mas.
Ke sana di paling pojok ya?
Kalau kamu bukan pelaku.
Pokoknya kenapa kamu harus kabur?
Gua takut di penjara, Bang.
Barang perusahaan yang rusak.
Kalau gitu lo bilang semuanya di kantor polisi sejujurnya.
Gue takut di penjara.
Kalau gitu saya harus menyeret kamu dengan paksa.
Sepertinya ini turunan yang dimaksud.
Tapi kok aneh ya?
Ada mobil mewah di tempat seperti ini.
saya juga penasaran pak
pernah nggak tahu
Tolong!

maksudku jangan takut takut
di mana semua
Anda jangan salah paham.
Eh, Mang Siap.
Saya nggak niat menghalangi kalian.
Saya hanya ingin bicara supaya kalian tidak salah paham.
Anda tenang dulu.
Saya bisa menjelaskan.
Semuanya udah jelas.
tidak ada yang perlu dijelaskan lagi
tidak ada yang perlu dijelaskan lagi
Saya harus menyelamatkan Pak Randy.
Saya harus ketemu Pak Al langsung.
Anda mau ke mana?
Kacau. Kenapa jadi gini sih? Gua malah dikejar-kejar orang. Mana babak belur.
Tapi kan waktu itu gua ngantuk. Kenapa gua harus lari? Ya karena gua takut di penjara. Takut gua.
Wah.
Udah, lu tenang dulu. Gue nggak akan lepasin lu kalau lu nggak bisa diem kayak gini. Lu siapa?
Lu mau tahu apa dari gua? Udah nggak penting gue siapa. Yang penting lu tenang dulu dah. Lepasin!
Udah, lu diem dulu. Lu dengerin gue. Gue butuh lu. Lu masih mau tetap aman kan?
Gawat, bisa babak belur kalau gini. Padahal keadaan dia udah kayak gini.
Untung aja ada Pak Abi. Ayo masuk, Za. Ayo.
Nggak usah. Biar saya kejar mereka, Pak.
Nggak perlu. Sekarang kamu cari Lucky di mana? Saya butuh dia untuk menjadi saksi. Saya harus
Membersihkan nama saya. Dia pasti belum jauh. Dia nggak naik motor. Cepat. Baik, Pak.
Gawat kalau sampai dia lapor ke Aldebaran. Yang ada Al bisa salah paham.
Mengira saya bersekongkol sama Lukin seperti yang dituduhkan.
Perkembangannya bagus, kondisi Ibu Elsa.
Pun semakin membaik.
Terus kira-kira anak saya kapan bisa jalannya ya, dok?
Asalkan Bu Elsa rajin menjalani terapi dengan kondisinya lebih membaik, saya kira Ibu Elsa akan lebih cepat berjalan kembali.
Dengar ya, Sa.
Dan kabar gembiranya, Ibu Elsa sudah boleh pulang.
Alhamdulillah, Mama senang sekali.
Tapi seperti yang dokter bilang, fisioterapi harus rajin agar cepat pulih kembali.
Infusnya sudah boleh bisa dicopot ya.
Kalau gitu saya permisi ya.
Makasih, dokter.
Papa senang banget dengan progres kamu, nak.
Ya kan aku kayak gini juga karena support papa sama mama.
Ya, aku berharap Mbak Andin juga bisa cepat.
Cepat sadar ya, Ma.
Tolong terima donor hati aku buat mama.
Saat dokter minta mama untuk transplantasi.
Sampai jumpa.